Ini, Ton, aku lagi benerin kalung temen aku. Soalnya rusak.
Kalung. Boleh aku lihat nggak?
Boleh? Mau lihat?
Itu kan kalung Candy.
Aku besok mau bawa ini ke toko perhiasan.
Biar aku aja yang betulin ya.
Kalian buat terapi tangan.
Kok Antoni semangat banget ya untuk betulin kalung itu?
Candy, kamu tahu nggak?
Kalau saat ini aku berada dekat banget sama barang kesayangan kamu.
Aku sebenarnya kangen banget sama kamu, Ken.
Tapi aku nggak punya keberanian buat muncul di hadapan kamu.
Karena aku bukan seperti Antoni yang dulu.
Aku cuma Antoni yang cacat.
Antoni yang bertangan kaku.
Kaki Antonia masih lumpuh.
Tapi aku akan berusaha betulin kalung kamu ini, Ken.
Mungkin cuma ini hal terbesar yang bisa aku lakuin buat kamu.
Antoni, kamu berhasil betulin kalungnya Candy.
Hasilnya juga sempurna. Tangan.
Kamu kan masih kaku.
Bisa benerin kalung ini tanpa.
Kekurangan.

Kamu kenalin Candy.
Ya.
ini cantik banget
Udah betul. Dia juga pasti senang banget bisa kenalan sama kamu.
Maksud aku nggak mau ketemu sama orang dulu.
Aku mau mandi dulu ya.
Loh, Prita? Kok kamu pagi-pagi udah di sini sih, tumben banget.
Iya, aku udah kabar gembira buat kamu. Makanya aku cepet-cepet sini.
Ya ampun, makasih banget ya, Prita.
Iya, sama-sama. Sebenarnya sih bukan aku yang betulin.
Tapi temen aku itu loh yang mutilin, yang aku sering ceritain ke kamu itu.
Oh, teman.
Kamu yang waktu itu kamu ceritain.
Ya ampun, bilangin sama dia makasih banget ya.
Iya, pasti deh, pasti.
Eh, aku mau ke alat tulis dulu ya.
Selama ini aku belum pernah deh ketemu sama temennya Prita.
Tapi kok dia baik banget ya?
Pakai susah-susah betulin kalungku segala.
Kayaknya aku kurang sopan deh.
Kalau cuma titipin terima kasih doang.
Apa aku ke rumah Prita aja ya?
Aku mau nemenin dia.
Terus aku ngucapin terima kasih sama dia secara langsung.
Antoni aneh banget deh.
Semalam dia semangat banget mau benerin kalungnya Candy.
Terus dia berhasil lagi betulin kalung itu.
Tapi kenapa dia jadi sedih dan gak mau ya waktu aku kenalin dia ke Candy?
Apa dia malu kenalan sama orang karena dia merasa cacat?
Kasian juga Antoni.
Aku akan ngasih dia semangat lagi.
Supaya dia nggak minder.
Nama jalannya udah ini.
Duh, udah mau mendung lagi.
Ah, kata Prita kan rumahnya deket apotik.
Kayaknya yang itu deh apoteknya.
Berarti rumahnya udah gak jauh dari sini dong.
Menyedihkan sekali jadi orang cacat seperti aku.
Prita kerja cari uang dengan jualan lukisan.
Bude Nungki juga kerja.
Aku yang laki-laki.
Malah cuman ongkang-ongkang kaki di rumah.
Aku udah pingin banget kerja.
Tapi pekerjaan apa yang bisa aku lakuin?
Aku belum bisa apa-apa.
Aku malu ketemu sama kamu, Ken.
Aku nolak tawaran Prita untuk ketemu sama kamu.
Aku udah kangen banget sama kamu.
Aku pengen banget ketemu sama kamu, Ken.
Itu dia rumahnya.
Pasti dia mau ke sini.
Wah, ini pasti rumahnya.
Temennya Prita kayaknya di dalam deh.
Saya cuma pengen ketemu sama temennya Prita.
Tapi maaf, saya juga nggak tahu siapa namanya.
Kita lepaskan.
Saya cuma mau ngucapin terima kasih sama kamu secara langsung.
Karena kamu dapetin kalung saya.
Kalau kamu gak keberatan,
Kamu mau keluar sebentar?
Saya pengen kenalan sama kamu.
Ya, aku senang.
Tapi aku gak mau ketemu sama orang.
Aku bilang aku gak mau ketemu sama orang.
Kamu mungkin takut lihat muka aku sekarang.
Wajah aku hancur habis kecelakaan.
Wajahku hancur kayak poster.
Kamu gak perlu takut.
Kamu tahu nggak?
Aku ini punya teman.
Yang mukanya juga serem.
Mukanya kayak monster.
Dan perilaku mereka juga jahat.
Kamu mau betulin kalung seseorang yang
Yang gak kamu kenal.
Walaupun wajah kamu kayak monster.
Tapi kamu kan punya hati yang lembut.
Mendingan sekarang kamu pergi deh.
Ya kalau saya emang maksa kamu untuk keluar.
Tapi saya emang gak takut sama wajah kamu.
Saya ingin ngucapin terima kasih sebanyak-banyaknya sama kamu.